Selama ini kita mengenal anjungan tunai mandiri atau ATM sebagai mesin penarik uang.
Namun di Masjid Raya Bintaro Jaya tersedia ATM beras yang dapat digunakan bagi kaum duafa untuk mengambil beras secara gratis.
Kaum mustahik atau duafa kini dapat dengan mudah mendapatkan beras gratis untuk kebutuhan keluarganya dengan menggunakan ATM beras.
Di Masjid Bintaro Jaya tersedia ATM beras yang dapat diambil sebanyak 2 liter untuk satu kali penarikan.
Mesin ini mampu menampung 200 kg beras dan dioperasikan pada pukul 6 pagi.
Setiap kali dia menarik beras satu kali tempel itu 2 liter.
Ya, tentunya disesuaikan dengan kebutuhan keluarganya.
Kalau keluarganya banyak, akan disetting bisa sampai genap terus ya, bisa 4 liter, bisa 6 liter, bisa lebih.
Sesuai dengan yang dibutuhkan oleh mustahik.
Atau du'afa tadi.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di Masjid Bintaro Jaya, Tangerang, Banten.
Raff Raff, selamat siang.
Raff Raff, setelah sebelumnya ada di Bandung, Semarang, dan Trenggalek, ini ATM beras kali ini ada di Tangerang.
Lalu apa alasan yang melatar belakangi adanya ATM beras ini di sana?
Selamat siang, Nisa.
Betul sekali bahwa ATM beras atau anjungan terima mandiri beras ini sudah tersebar.
Di beberapa kota dan untuk di Tangerang sendiri ada di Masjid Raya Bintaro Jaya.
Alasannya cukup sederhana bahwa pihak masjid ini menyediakan ATM beras ini agar kaum mustahik ataupun juga kaum duafa tidak lagi harus antri begitu untuk menerima beras.
Dan agar dapat dikontrol penggunaan dan juga penarikan dari berasnya sendiri.
Mereka menggunakan kartu dengan teknologi RFID.
Dan kartu ini bisa digunakan oleh kaum duafa untuk bisa menarik minimal 2 liter.
Atau berlaku kelipatannya tergantung dari kebutuhan keluarganya.
Karena di dalam kartu ini, Nisa, sudah terdapat data-data dari keluarganya sendiri.
Dan mereka hanya bisa mengantri pada pukul 6 pagi setelah mereka dihimbau untuk sholat subuh dan juga mengikuti tausiah.
Saya akan menunjukkan.
Kepada Anda caranya untuk menggunakan kartu ini yang seperti kartu ATM.
Tapi tidak menggunakan magnetic stripe ataupun juga tidak menggunakan pin begitu ya.
Ini adalah mesinnya.
Anjungan Terima Mandiri Beras yang ada di Masjid Raya Bintaro Jaya.
Dalam satu mesin ini dapat menampung sekitar 200 kg beras.
Di mana dana dari beras ini adalah berasal dari sumbangan jamaah.
Yang dikumpulkan dengan infak.
Bisa melalui takmir masjid.
Dan cara penggunaannya juga cukup mudah, Nisa.
Ini kalau seperti halnya kartu ATM.
Jika para mustahik atau duafa ingin mengambil jatah beras mereka pada pukul 6 pagi.
Mereka cukup untuk datang ke mesin ini.
Kemudian seperti ini caranya.
Dan menempelkan kartu ini.
Seperti ini keluarnya.
Nah, ini berkapasitas 2 liter untuk setiap satu kali penarikan begitu, Nisa.
Dan dari keluarga mereka tergantung dari kebutuhannya.
Karena di dalam kartu ini juga sudah terdapat banyak sekali data-data.
Dan hanya bisa diterima kalau mereka terdaftar menjadi mustahik atau duafa di sekitar Masjid Raya Bintaro.
Di mana para takmir ini.
Juga turun ke lapangan.
Mendata dan siapa saja yang berhak menerima dari kartu RFID.
Untuk menarik beras yang ada di ATM beras ini.
Terima kasih Raff Raff Kahfi atas laporan langsung Anda dari Masjid Bintaro Jaya, Tangerang, Banten.